Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama-tama perlu saya sampaikan bahwa saya telah mendapatkan laporan langsung.
Dari Menko Polhukam, dari Wakapolri, dari Panglima TNI, dan dari Kepala BIN.
Terkait dengan upaya pengendalian situasi dan pemulihan keamanan di Makobrimob.
Yang telah selesai dengan cara-cara yang baik.
Dan alhamdulillah narapidana teroris semuanya sudah menyerahkan.
Diri kepada aparat keamanan.
Dan pada kesempatan yang baik ini saya ingin mengucapkan terima kasih.
Yang sebesar-besarnya atas nama rakyat dan negara.
Kepada seluruh aparat keamanan yang terlibat dalam menyelesaikan peristiwa ini.
Yang ketiga, perlu saya tegaskan.
Bahwa negara dan seluruh rakyat tidak pernah takut dan tidak akan pernah memberikan ruang.
Sedikitpun pada terorisme dan juga upaya-upaya yang mengganggu keamanan negara.
Dan yang terakhir, atas nama rakyat, bangsa, dan negara,
Rasa duka yang mendalam atas gugurnya 5 anggota kepolisian.
Dalam melaksanakan tugas dari negara.
Dan semoga keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan dalam menghadapi duka ini.
Saya juga telah memerintahkan kepada Wakapolri untuk memberikan kenaikan pangkat luar biasa.

Pak.
saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini
wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh